Narasi jelang tahun 2023 bukan hanya tentang keceriaan, liburan, dan belanja.
Lalu dia bilang kita punya survei sendiri kok.
Yang menggunakan solar dan Pertalite itu adalah kelompok masyarakat mampu.